Ditreskrimum Polda Metro Jaya dan Densus 88 Mabes Polri menggeledah sebuah kontrakan di Jalan Swakarya, Kembangan, Jakarta Barat, Senin malam.
Ya, dan penggeledahan ini dilakukan terhadap pelaku ancaman bom yang mengirimkan pesan singkat di Masjid Istiqlal.
Direktorat Reserse dan Kriminal Umum dan tim Gegana Polda Metro Jaya terus menelusuri pelaku pengancam bom di Masjid Istiqlal pada Sabtu sore kemarin.
Pelaku yang mengirim pesan singkat ke salah satu pengurus Masjid Istiqlal itu diketahui bernama Ius Rusmana.
Yang berprofesi sebagai petugas keamanan sebuah apartemen di Setiabudi, Jakarta Selatan.
Ius ditangkap polisi Senin sore di tempat kerjanya.
Senin malam polisi mendatangi kontrakan pelaku di Jalan Swakarya, Kembangan, Jakarta Barat untuk melakukan penggeledahan.
Meski tidak menemukan bahan peledak di rumah kontrakan pelaku, petugas kepolisian menyita sejumlah barang milik pelaku.
Tiba-tiba itu mobil anggota polisi yang dari Gegana, konvoy dua Pajero dan enamnya itu mobil dinas Gegana.
Ya, kita kaget, sebentar kita tanya, ada apa Pak? Cuma menjawab pengembangan kasus teroris.
Hingga kini, polisi belum memberikan keterangan resmi terkait ancaman bom di Masjid Istiqlal yang diterima pengurus masjid.
Dalam pesannya itu pelaku mengancam akan meledakkan Istiqlal pada Sabtu malam.
namun selama ini pelaku mengancam akan meledakan istiqlal pada sabtu malam